Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto disambut hangat keluarga besar Partai Demokrat.
Saat menghadiri acara buka puasa bersama dengan Partai Demokrat.
Selain Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono,
Presiden ke-6 Republik Indonesia yang juga Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat SBY.
Menyambut langsung kehadiran Prabowo dan rombongan.
Acara buka puasa bersama secara khusus mengundang Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Dan tidak mengundang elit parpol koalisi pengusung Prabowo Gibran lain.
Kehadiran Presiden terpilih yang juga Ketua Umum Partai Gerindra disambut antusias keluarga besar Partai Demokrat.
Dapat kehormatan diundang buka puasa bersama dengan keluarga besar Partai Demokrat.
Kesempatan saya ucapkan terima kasih atas dukungan mereka yang luar biasa kepada kampanye kemarin.
Lukisan oleh Pak SBY yang beliau lukis sendiri dalam waktu 10 jam rupanya.
Baru selesai berapa jam yang lalu, luar biasa.
Ya. Ya, terima kasih.